Berani macam-macam kepada Pajajaran, nasib kalian akan sama dengan raja kalian.
Aku juga menghukum mati anak dan istrinya.
Tapi sebagai calon raja yang agung.
Aku harus bersikap bijaksana.
Kubiarkan mereka hidup.
agar aku bisa menang
Agar anaknya bisa menggantikan posisi ayahandanya.
Sebagai Raja Karangsedana.
Terima kasih, Raden.
Semoga para Dewata Agung.
Membalas semua kebaikan Raden.
Semua ini kulakukan bukan tanpa alasan.
Kerajaan Karangsedana.
Harus membayar upeti yang sangat besar kepada Pajajaran.
Akan kubuat hancur kerajaan.
dan karang sedana
Dia tidak mungkin bisa melepaskan seorang diri Ki Curaling.
Ieu teh ada yang membebaskan.
Sih.
Aku benar-benar sangat yakin.
Pasti ada orang yang telah membebaskannya, Ki Curaling.
Kita harus secepatnya mencari orang itu, Ki Curaling.
Ternyata kita teh kayak raja saja.
Lihat, ditandu, dikawal ya.
Kamu yang enakan.
Ini teh berkat saya.

Gurunya Raden.
Selain kita mendapatkan barang,
Kita juga mendapatkan tawanan yang besar.
Udah satu aja tuh.
Masa dua-duanya tuh?
Ini mah makanan saya.
Kita makan apa tuh nanti?
Kalau ini dikasihin mah tuh atuh hiji we.
Satu aja, Kang.
Saya cepat cerai.
Terima kasih, Raden.
Untung ada Raden.
Paman, itu semua karena Allah.
Paman berdua selamat.
Walau tidak sebesar Pajajaran.
Tapi tampak mewah.
Barang-barang antik yang berada di sini.
Seharusnya ditempatkan di Pajajaran.
Semua barang-barang ini.
Milik Bunda Ratu.
Kau berani menentangku?
Semua yang ada di sini.
Harus tunduk padaku.
Termasuk kau, Raja Kecil.
Semua barang yang ada di sini.
Cindramata dari negeri seberang.
Tapi kalau pangeran menginginkannya.
Silahkan Pangeran ambil.
Mengambil barang orang lain.
Dengan cara paksa.
dengan cara paksa
Itu sifat yang tidak terpuji, Raden?
Bukankah Raden sudah pernah berjanji?
Untuk merubah sikap.
Aku tak perlu nasihatmu lagi.
Kau tidak usah.
Ikut campur dengan urusanku.
Aku sudah tidak butuh kau lagi.
Sebaiknya kau pergi dari sini, Syenur Jati.
Raden mengusir hamba.
Hamba tidak akan pergi dari sini.
Sudah memerintahkan hamba.
Untuk mengawal Raden ke mana Raden pergi.
Tidak ada satu orang pun.
Yang boleh menentangku.
Aku adalah calon putra mahkota.
Senurjati berani menentangku.
Hamba tidak ingin ada pertumpahan darah di sini.
Kalau itu keinginan Raden.
Hamba akan pergi dari.
tapi ingin menangkapmu
tapi ingin menangkapmu
Tapi.
Kalau terjadi apa-apa dengan Raden.
Hamba tidak akan bertanggung jawab.
Antik yang ada di kota kita.

Argadana. Apa yang dia lakukan di sini?
Untuk apa dia bersemedi?
Sepertinya dia sedang terluka.
Aku bisa mencoba kekuatan dengan menyerang.
Aku ingin tahu sejauh mana kesaktianku sekarang.
Kalah dari Kian Santang bukan berarti aku juga.
Kalah dari Argadana.
Pasti kau habis kalah bertarung.
Buat apa kau bersemedi? Buat apa?
Karena nantinya kau akan kalah juga.
Apa maksudmu mengganggu semedi?
aku sudah selesai mencoba
aku sudah selesai mencoba